Kamu kok nangis? Kenapa?
Nggak apa-apa, aku cuma sedih karena ngeliat teman-teman jalan sama orang tuanya.
Papa kamu sama tante Maya pasti sebentar lagi nyusul kan?
Sedangkan aku gak punya papa. Aku berharap mama bisa datang ke sini.
Kamu jangan sedih.
Enak kan? Enak, kamu jago deh masaknya.
Aduh, Oma gak boleh makan, sayang banget.
Wangi banget ya.
Kayaknya aku pernah makan kue kayak gini.
Kamu gimana acara pekan budayanya di sekolah? Mulainya kapan sih?
Aduh, masa Tante Maya lupa sih? Kan udah ditulis Tante di undangannya mulainya tuh besok.
Besok ya? Maaf, maaf, maaf. Tante tuh suka lupa deh nggak baca tanggalnya.
Pokoknya nanti Tante.
Pasti dateng sama Oma.
Iya, Oma, datang ya. Seru banget kok, Oma.
Intan, tungguin dong.
Intan, kamu kok nangis? Kenapa?
Nggak apa-apa, aku cuma sedih karena ngeliat teman-teman jalan sama orang tuanya.
Papa kamu sama tante Maya pasti sebentar lagi nyusul kan?
Sedangkan aku gak punya papa. Aku berharap mama bisa datang ke sini.
Kamu jangan sedih ya, Intan. Kan aku udah nganggap kamu kayak saudaraku sendiri.
Jadi anggap aja papa sama tante aku kayak papa kamu sama tante kamu sendiri.
Mama kamu udah sembuh kan? Jadi aku yakin mama kamu pasti bisa datang kok.
Dan yang penting kita berdoa aja ya.
Kamu bener, Tiara. Doa itu bisa ngerubah hidup.
Kamu juga doain ya biar Allah dengar dan bisa ajak mama ke sini.
Aku pasti doain mama kamu kok, Intan.
Supir aku ke mana ya?
Ah, itu dia supir aku. Ayo, Intan.
Ayo Intan.
Udah mendingan kok, Bu. Malah sekarang aku pengen masak.
Mau masak apa?
Gak tahu sih, kira-kira masak apa yang enak?
Lihat aja dulu di dapur ada bahan apa.
Ya Bu, bentar ya.
Alhamdulillah, Naila kelihatannya benar-benar sudah sehat.
Pasti karena obat dari dokter itu.
Ayah temannya Intan itu betul-betul orang baik.
Berkat dia, Naila mendapatkan dokter yang tepat.
Wah, acara Pekan Budaya tahun ini lebih ramai dari tahun lalu, Mas.
Orang tua muridnya datang juga lebih banyak tuh, lihat deh.
Hiasannya lebih bagus, dekorasinya lebih bervariasi.
Mas benar-benar suka sama program sekolah ini masalah pekan budaya.
Sekolah ini menjaga peran generasi muda untuk menjaga budaya Indonesia.
Bener banget tuh, Mas. Aku setuju.
Kalau anak-anak menjaga kebudayaan tradisional kita, budaya kita nggak akan punah.
Oh iya, kita cari Tiara yuk.
Ngapain harus dicari sih?
Tiara pas lagi main sama Intan.
Iya kan? Mas heran loh, nggak nyangka asli.
Dulu Tiara musuhin Intan, sekarang nggak bisa jauh-jauh dari Intan.
Aku juga gak nyangka loh.
Mereka sekarang jadi akur terus akrab lagi.
Dek, sebenarnya Mas itu penasaran sama ibunya Intan.
Udah datang belum ya? Yuk.
Ayo.
Sama kue keringnya juga, ayo, ayo beli, beli, beli.
Dua ya.
Kue kering.
Beli dua, beli dua.
Ayo, Bika Ambon, Bika Ambon.
Nih, Bu. Makasih ya, Bu.
Wah, kue kelas kita laku banget.
Kita jadi banyak duit deh.
Iya, kamu jago banget sih bikinnya.
Siapa dulu dong?
Wah, Papa.
Padahal Papa ke sini cuma buat kue buatan Intan loh.
Papa tenang aja, Pa.
Intan udah nyisain buat Papa, ya kan?
Makasih kesayangan papa.
Aku bahagia banget lihat kalian bisa akur seperti ini.
Seandainya kalian benar-benar berkumpul jadi keluarga.
Pasti lebih lengkap lagi kebahagiaan aku.
Tapi apa daya, itu sepertinya nggak mungkin terjadi.
Mas Ardi, aku mau ketemu kepala sekolah dulu.
ada yang pengen aku bicarain
Om, Tante Maya kok deket banget ya sama kepala sekolah?
Soalnya dulu Tante Maya sama papa aku juga sekolah di sini.
Tapi dulu kepala sekolah kita masih jadi guru biasa, Intan.
Kalau mama kamu sekolah di mana dulu?
Aku.
di mana dulu
di mana dulu
aku mau tau
Mamaku sakitnya dari sejak aku kecil.
Jadi Mama nggak pernah juga nyeritain gimana waktu masa kecilnya.
Intan, maafin aku ya.
Aku udah bikin kamu sedih.
Nggak apa-apa, Kak.
Kita cobain games permainan tradisional yuk.
Ini titip di sini aja ya.
Aku di sini aja.
Gak mau ikutan?
Gak ikutan kamu?
Aku jaga di sini aja.
ayo manik aku pergi dulu ya
Undangan Festival Pekan Budaya.
Kok Tiara gak ngasih tahu aku ya?
Orang tua harus hadir.
Acaranya hari ini?
Gak boleh telat.
Kamu kelihatannya senang sekali.
Aku dapat undangan dari sekolah Tiara.
Ibu tahu nggak soal ini?
Ya udah deh, Bu.
Aku siap-siap dulu ya.
Kamu sendirian ke sana?
Memangnya kamu tahu sekolah Tiara di mana?
Ya tahu dong, Bu.
Aku kan pernah ke sekolah Tiara.
Sebaiknya kamu ditemani sama Mirza ya.
Aku udah bilang berapa kali sih sama ibu?
Aku tuh udah gak mau ketemu Mirza.
Dan aku juga gak mengizinkan Mirza menginjak rumah ini lagi.
Dan aku bisa kok sendirian ke sana.